Fatimah mau tidur sini, Nek.
Habis ceritanya belum selesai.
Fatma tidur sini ya.
Dalam beberapa hari ini.
Kedua anak saya sangat akrab dengan Tuan.
Mudah-mudahan apa yang Tuan lihat.
Bisa Tuan rasakan.
Bahwa jauh dalam lubuk hati kami.
ini satu kehormatan luar biasa
Harus menyerah? Wel, nee hoor, helemaal niet.
Dalam bentuk apa, Tuan Residen?
Apakah tidak lebih baik Tuan meninggalkan negeri kami?
Dengan seluruh pasukan Tuan.
Atau pindah ke tepi laut.
Karena dengan demikian,
Bangsa Tuhan tidak perlu mencampuri bangsa kami.
Moet weten, jongeman.
Di mana kompeni ada, mesti ada kuburan.
Kalau begitu siapkan saja bedil.
Saya sudah memenuhi undangan Tuan Residen.
Dan Tuan sudah mengetahui jawaban saya.
Dulur. Het schijnt dat je hem al heel goed kent, hè? Nadat ik jou die orde heb gegeven voor de vredesonderhandelingen.
Onderhandelingen. Ik wil niet hebben dat wij de
Zelf de valstrikken moeten doen. Zoals zij tegenover Diponegoro.

Air Bangis.
Lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Dua hal.
Baiklah kau berada di
Itu ada kerja.
Fatimah, ayo tidur. Fatimah mau tidur sini, Nek. Jangan. Habis ceritanya belum selesai. Fatimah tidur sini ya.
Ayo Fatimah, tidur dulu.
Dalam beberapa hari ini.
Kedua anak saya sangat akrab dengan Tuan.
Mudah-mudahan apa yang Tuan lihat.
Bisa Tuan rasakan.
Bahwa jauh dalam lubuk hati kami.
Tidak pernah sedikit pun terlintas untuk memusuhi bangsa Tuan.
Anak-anak saya seperti juga anak-anak lainnya.
Yang harus menerima nasib.
Karena orang tuanya mati sahid.
Untuk membela agama dan martabat negerinya.
Tuan dapat memahami.
Sekarang baru aku menyadari.
Betapa aku telah salah menafsirkan.
Bahwa kekuatan bangsa Tuan dengan segala perlengkapan perangnya.
Bisa kami patahkan.
Dengan kekuatan kami.
Yang hanya memiliki perlengkapan seadanya.
Tuan putus asa.
Sama sekali tidak.
Kami tidak akan kendor.
Dan kami akan tetap melakukan sesuatu.
Perlu Tuan catat.
Dan tolong sampaikan hal ini kepada bangsa Tuhan.
Atau bangsa lain di belahan bumi ini.
Meskipun kami hanya memiliki persenjataan yang sangat sederhana.
Tapi kami memiliki senjata yang tidak kalah kuatnya.
Semangat ini yang akan kami wariskan kepada keturunan kami.
Sekarang ini harus mengaku kalah.
Tapi bukan berarti keturunan kami akan mengalami kekalahan.
Sebagaimana nenek moyangnya.
Semangat ini akan kami tanamkan.
Kami tidak mungkin bisa berbuat sesuatu.
Tuan telah banyak mengetahui hal-hal di sini.
Apa yang Tuhan inginkan.
Mudah-mudahan telah Tuhan ambil.
Inilah keadaan kami.
Saya izinkan Tuhan meninggalkan tempat ini.
Saya tahu Tuan menyenangi suasana di sini.
Tapi Tuhan tidak bisa berlama-lama di sini.
Mangsa saya dan mangsa Tuan tidak saling menyangkut.
Tulislah pada bab akhir dalam buku yang hendak Tuan susun.
Bukan di sini saja terjadi penindasan atas bangsa oleh bangsa lain.
Saya yakin di belahan bumi yang lain pun.
Sudah terjadi persoalan semacam ini.
Akan sangat berarti sekali.
housing memiliki masalah danial
doa saya datang menjadi rijak
Ahmad Jawi.
Apa yang kau pikirkan?
Hamba sedang memikirkan.
Apakah mungkin kita dapat merebut benteng Amerongen itu?
Mengingat kekuatan mereka amat besar.
Sama artinya kalah sebelum berperang.
Saya tidak tahu dengan acara apa.
Saya harus berterima kasih pada Tuhan.
Saya mohon diri.
Selamat sampai di tujuan.
kau akan menang
Kakak Hendrik! Kakak Hendrik!